Gara-gara membangun rumah di tanah miliknya sendiri, sekeluarga di Pemalang ini mendadak viral di media sosial.
Alasannya, rumah dianggap dibangun di atas lahan yang biasanya dijadikan akses rumah keluarga Soeharto yang tinggal di belakangnya.
Akibatnya, rumah yang dibangun oleh keluarga Sukendro ini tidak bisa selesai karena selalu diprotes.
Dalam penelusuran pihak kepolisian, tiga rumah milik keluarga besar Soeharto sebenarnya tidak terisolir.
Pasalnya, masih ada dua akses jalan yang bisa digunakan empat keluarga setempat.
Bahkan, satu akses jalan langsung bisa menuju jalur Pantura setempat.
Masih ada akses jalan lain sebenarnya melalui samping tanah punya Bapak Amsori.
Jadi pemberitaan saat ini, selama ini yang menyampaikan bahwa terisolir tidak benar. Terisolir? Ya.
Meski tidak terisolir, pihak Muspika Patarukan melakukan mediasi pada keluarga besar.
Pihak keluarga Sukendro menyatakan akan memaafkan dan memberikan jalan semula.
Namun tidak selebar sedia kala.
Dengan syarat keluarga Soeharto meminta maaf atas fitnah yang mencemarkan nama baik.
Mencemarkan nama baik saya sekeluarga. Ya.
Asumsi orang yang tidak tahu kan dikira saya menutup jalan akses desa.
Betul. Padahal itu tanah milik pribadi.
Kita sudah meminta maaf.
Untuk apa? Minta maafnya untuk apa?
Mungkin ada kekeliruan.
Atau masalah hati ya.
Kedua keluarga kini sudah saling memaafkan dan persoalan telah diselesaikan secara kekeluargaan.
Yang dimediasi oleh Muspika di kantor Polsek Petarukan.
Sabtu waktu setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.